Kita ke informasi selanjutnya.
Hanya karena berbeda pilihan calon anggota Badan Legislatif,
Dua kuburan di Desa Toto Selatan.
Kecamatan Kabila Bone Bolango, Gorontalo.
Sabtu pagi dipindahkan oleh keluarga.
Pemilik tanah kuburan yang masih memiliki ikatan keluarga dengan almarhum.
Meminta keluarga memindahkan kuburan.
Isak tangis sempat mewarnai proses pemindahan makam.
Keluarga pemilik kuburan yang akan dipindahkan menangis histeris.
Menyaksikan kuburan almarhum Masri Dunggio yang sudah dimakamkan 26 tahun lalu.
Dan almarhumah Siti Aisyah Hamzah yang baru setahun dimakamkan.
Dua kuburan di Kabupaten Bone Bolango, Gorontalo itu
Dipindahkan keluarga karena berbeda pilihan calon legislator DPRD Bone Bolango.
Kuburan ini berada di halaman belakang rumah warga bernama Awano.
Yang masih memiliki hubungan saudara sepupu.
Menurut pihak keluarga yang memindahkan kuburan,
Itu dipicu oleh perbedaan pilihan caleg.
Awano pemilik tanah adalah saudara ipar calon anggota DPRD Bone Bolango.
Awano pernah menyatakan.
Bila tidak memilih caleg dari Nasdem.
Kuburan harus dipindahkan.
Permasalahan ini bahkan sudah dimediasi.
Tetapi pihak pemilik kuburan mengaku sudah tersinggung.
Oleh ucapan pemilik tanah kepada keluarga pemilik kuburan.
Ada yang punya lahan pemakaman ini.
Sepupunya yang di Gala itu yang di sebelah sana itu.
Itu dia ada salah satu iparnya maju.
Lewat Partai Nasdem.
Karena sempat terlontar dari mulutnya saudara Wano itu.
Kalau kamu tidak pilih Nani, pindahkan kuburan itu.
Dan itu berulang-ulang.
Kakak saya malah dimaki-maki.
Sementara itu, Kepala Desa Toto Selatan mengaku peristiwa ini terjadi pada Desember 2018.
Dan telah dilakukan mediasi.
Saya sampaikan kembali.
Memilih itu kan hak seseorang.
Sehingga tidak bisa untuk kita paksakan.
Kalau memang beliau memang bersedia, silakan.
Tadinya mereka hubungannya bagus.
Cuma karena mungkin ya ada ketidak ini sehingga seperti itu.
Proses pembongkaran hingga pemindahan kuburan berlangsung hampir 2 jam.
Lokasi kuburan yang baru tidak jauh dari kuburan semula.